Siapa yang membunuhnya?
Aku teh penduduk asli sini.
Aku penasaran, Paman.
Apa yang telah terjadi dengan warga kampung ini?
Ada apa, Paman?
Tolong selamatkan anak dan istriku.
Bebaskan kampung ini dari cengkraman.
Apakah itu makhluk yang menyerang kita semalam?
Paman oge.
Bener eta, Raden. Berarti.
Masih ada orang di kampung ini, Paman.
Kita harus menyelamatkannya.
Kita tinggalkan aja kampung ini, yuk Den.
Aku tidak akan meninggalkan kampung ini.
Meskipun nyawaku jadi taruhannya.
Kita harus menolongnya, Paman.
Kita pulasarakan jenazah ini, Paman.
Jangan jumawa, Nyinawang.
Aku tidak pernah takut padamu.
Lebih baik kau menyerah saja.
Sebelum aku turun tangan.
Aku pantang menyakiti perempuan.
Ini hari keberuntungan.
Karena aku yang akan menyakitimu.
Aya naon, Den? Lihat apa tuh, Raden?
Punten, Akang teh mau cari saha?
Maaf, Nyai, Akang teh mau cari tambatan hati.
Barangkali ada di sini.
Dasar kolot bedegong, tamatan hati, tamatan hati.
Tamat sakola ge henteu.
Punten, Nyai, dia mah rada kitu tah, Nyai.
Maaf Nyi jika mengganggu.
Sebenarnya di mana penghuni kampung ini?
Kenapa sejak kemarin kampung ini seperti tidak berpenghuni?
Ah, mangga atuh.
Masuk dulu, kita ngobrol di dalam saja.
Di dalam biasa.
Siapa yang membunuhnya?
Aku teh penduduk asli sini.
Kampung ini baru saja terkena musibah.
Diserang wabah penyakit.
Dan sebagian besar penduduknya tewas karena tidak kuat melawan wabah itu.
Bu, bangun, Bu.
Bu, buka matanya, Bu.
Kang. Jangan tinggalin ibu.
Dan demi bertahan hidup, sebagian besar penduduk yang masih hidup memilih mengungsi ke tempat lain.
Jadi gitu ya nih.
Terus kampung ini kayaknya kelihatannya sepi, mati lagi ya.
Siapa nama adikmu, Nyai?
Dia bukan adikku.
Kami berdua hanya bernasib sama.
Intan sudah sebatang kara.
Dan dia menjadi jarang bicara semenjak kematian kedua orang tuanya.
Intan hanya mengingatkanku kepada nasibku di kala aku kecil.
Itu sebabnya aku biarkan ia tinggal di rumahku.
tidak ada apa apa
Sepertinya Intan ingin menyampaikan sesuatu.
Tapi takut diketahui oleh Nikanti.
Ada apa sebenarnya?
Raden, kenapa Raden tadi buru-buru atuh?
Padahal paman teh belum tanya-tanya.
Paman mau tanya apa?
Paman mau nanyain ke Nyi Kanti.
Siapa tahu dia teh bogoh sama paman.
Pan paman udah lama sendirian, Raden.
Dasar lalaki cap toke.
Asal aya perempuan dibogohan we dipacarin.
Kamu mah belum tahu ya.
Banyak perempuan yang mau sama saya mah, tahu nggak?
Paling juga mau muntah.
Si Daksa mun kitu-kitu teuing ka saya teh.
Daksa, kamu belum tahu ya?
Banyak perempuan yang suka sama saya mah.
Kakang Darpa gila kitu taden.
Si Daksa mah meni kitu ka saya teh.
Apa Paman merasakan ada yang aneh dengan Intan?
Emangnya kenapa dengan Intan gitu, Raden?
Sepertinya ada yang disembunyikan.
Yang ingin dia sampaikan?
Nyumputkeun naon atuh Intan teh?
Kita lanjutkan perjalanan.
Kalian cari mati di tempat ini.
Alas ya, Kakang.
Euy. Jadi kabur euy.
Dia sudah dua kali seperti ini.
Lalu tiba-tiba pergi.
Ada apa Ki Banyak Sumba memanggil hamba?
Kerjamu sangat bagus sekali.
Ini ada sedikit dariku.
Kau akan mendapatkan lebih banyak lagi kalau.
Raden Purba Menak naik tahta.
Dan kau akan menjadi pejabat tinggi.
Menggantikan Ki Gelap Nyawa.
Dengan senang hati, Ki.
Aku akan melaksanakan seluruh perintah.
Dan aku akan melakukan tugasku dengan sebaik-baiknya.
Kau boleh kembali ke tempatmu.
Aku takut dinding-dinding ini akan mendengar apa pembicaraan kita.
Terima kasih, Ki.
Hamba pamit undur diri.
Kenapa perasaanku tidak enak?
Apa yang mereka rencanakan?
kau akan mencari aku
kau akan mencari aku
Aku mulai mencium.
Ada yang diam.